Jemaah Ansharut Daulah diduga menjadi dalang di balik bom Kampung Melayu.
Sejak muncul Maret 2015 lalu, kelompok yang berafiliasi dengan kelompok negara Islam Irak dan Suriah atau ISIS.
Ini telah berulang kali melakukan aksi teror dengan target aparat kepolisian.
Seperti apa rekam jejak kelompok yang masuk dalam daftar organisasi terorisme oleh Amerika Serikat ini?
Selang 24 jam pasca bom Kampung Melayu, polisi merilis dua nama terduga pelaku.
Mereka adalah Ikhwan Nurul Salam dan Ahmad Syukri.
Polisi menyebut kedua nama terduga pelaku ini masuk dalam jaringan Jamaah Ansharut Daulah.
Yang kerap melakukan serangkaian aksi teror di berbagai wilayah di Indonesia.
JAD mulai menunjukkan eksistensinya sejak serangan di Solo Agustus.
2015 lewat pendanaan Bahrun Naim, pemimpin JAD Indonesia yang berada di Suriah.
Aksi teror JAD semakin menjadi-jadi awal 2016 dengan adanya ledakan bom Thamrin dan baku tembak.
Antara terduga pelaku dengan pihak kepolisian.
Aksi teror pun berlanjut.
Bom di Polres Surakarta sehari sebelum Idul Fitri 2000.
Penyerangan pos polisi Cikokol, Banten.
Pengeboman Gereja Oikumene Samarinda.
Bom panci di Cicendo, Bandung.
Baku tembak di Tuban, Jawa Timur.
Penyerangan Mapolres Banyumas, Jawa Tengah.
Hingga yang terbaru, bom bunuh diri di Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Ini kelompok kecil.
Tidak perlu kita khawatirkan dan kita akan tetap akan kejar mereka.
Sel-sel mereka kita tahu.
Kelompok mereka sudah tahu.
Dan saya sudah memerintahkan jajaran untuk.
Kejar habis kelompok-kelompok ini.
Mereka menggunakan doktrin.
Yang namanya doktrin takfiri.
Ini kelompok ini pendukung ISIS.
Melalui individual yang bernama Bahrun Naim yang ada di Raqqa.
Dan kasus ini bukan hanya sekedar kasus lokal.
Tapi inilah fenomena global.
Karena di tingkat pusat, yaitu di Syria,
Kelompok ini, ISIS ini ditekan.
Oleh Rusia maupun oleh Barat.
Polisi dengan mudah mendeteksi sel JAD yang terhubung dengan Bahrun Naim.
Melalui bom yang dirakit.
Penggunaan bom panci dengan bahan peledak TATP.
Menjadi ciri khas kelompok ISIS.
JAD bergerak dalam satu mudiriah atau sel kecil.
Tanpa ada yang dijadikan pemimpin.
Berbeda dengan era Jamaah Islamiyah.
Di mana
Ada istilah AMIR atau sistem struktur komando yang lebih jelas.
JAD diberikan kebebasan untuk menentukan kapan
Di mana dan siapa target penyerangan teror.
Dan inilah yang menjadikan sulit bagi kepolisian untuk melacak keanggotaan.
Terlebih apabila pelaku tewas saat melakukan aksi teror.
Apa pun nama kelompok, perjuangan dan paham.
Aktivitas terorisme selalu memiliki sifat yang sama.
Yaitu menghancurkan kemanusiaan.
Roni Satria, Jakarta.